Dari 82 kota IHK, 51 kota mengalami inflasi dan 31 kota mengalami deflasi.
Inflasi terjadi karena adanya kenaikan harga yang ditunjukkan oleh naiknya.
BPS mengatakan harga bawang putih dan merah menjadi penyumbang inflasi tertinggi.
Sementara itu, Badan Pusat Statistik juga mengatakan meski tidak dominan, kenaikan harga tiket pesawat juga menyumbang inflasi di tanah air.
Naiknya harga tiket pesawat pada awal 2019 menyumbang beban.
Bahwa pesawat ini bukan faktor utama lah, memberikan kontribusi tetapi bukan yang utama, bukan yang utama.
Karena seperti saya bilang tadi, pada bulan Maret 2019 ini.
Tetapi dia merupakan salah satu faktor yang berkontribusi kepada inflasi.
Jadi bukan yang utama tetapi memberikan kontribusi yang cukup dominan ya.
Jadi tahun-tahun sebelumnya biasanya yang terjadi di bulan-bulan tertentu.